Mendekati bulan suci Ramadan, kepolisian di berbagai daerah melakukan operasi untuk meminimalisir aktivitas jual beli serta konsumsi narkoba.
Dan berikut adalah beberapa kilas peristiwa yang berkaitan dengan narkoba.
Aktor Dorestu Sinaga diciduk Satuan Narkoba Polres Jakarta Selatan Kamis malam.
Restu ditangkap di rumahnya saat menggunakan narkoba jenis kokain.
Restu mengaku telah mengonsumsi narkoba selama 3 tahun.
Saat penggeledahan, polisi menemukan barang bukti narkoba berupa ganja.
Pil Happy Five, obat penenang, dan kokain sisa pakai.
Saat ini polisi masih memburu seorang bandar yang kerap memasok narkotika kepada Restu.
Sementara itu tim gabungan Polri dan TNI mendapati ladang ganja seluas sekitar 3 hektar.
Setelah menemukan 67 hektar ladang ganja di perbukitan Torsihite, Mandailing Natal, Sumatera Utara.
Total ladang ganja yang ditemukan di lokasi ini mencapai 70 hektare.
Tanaman ganja di daerah ini rata-rata berumur 4 bulan.
Tanaman ganja tersebut kemudian dicabuti dan dimusnahkan.
Di lokasi dengan cara dibakar.
Sedangkan di Lumajang, Jawa Timur ada oknum polisi yang terjerat kasus narkoba.
Ibda Nur Kamim, Kepala Seksi Profesi dan Pengamanan Kepolisian Resor setempat,
Diketahui mengkonsumsi narkoba setelah dilakukan tes urin oleh Polres setempat.
Karena tergolong perwira, ia kemudian diproses di Polda Jawa Timur untuk diberikan pembinaan.
Ipda Nur Kamim sudah 2 tahun menjabat Kasi Propam Polres Lumajang.
Sebelumnya ia pernah bertugas di unit Satuan Reserse Narkoba.
Di Sumatera Utara, peredaran narkoba tak hanya marak di kawasan perkotaan yang padat penduduk.
Tapi sudah menyebar ke wilayah pedesaan.
Saat merazia Desa Tembung di Deli Serdang, polisi menangkap 3 pengedar dan 1 pengguna narkoba.
Dalam penggerebekan pada Jumat pagi, Satuan Narkoba Polresta Medan berhasil menangkap pengedar narkoba.
Di salah satu warung kopi.
Petugas juga berhasil menangkap dua pria paruh baya yang diduga sebagai pengguna narkoba.